Permadi Arya atau yang biasa disapa Abu Janda Rabu pagi kembali diperiksa Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri.
Ini merupakan pemeriksaan kedua setelah pada Senin kemarin.
Pegiat media sosial ini diperiksa selama 12 jam terkait cuitan yang diduga mengandung unsur ujaran kebencian.
Datang dengan didampingi kuasa hukum Permadi Arya yang biasa disapa Abu Janda.
Pada Rabu pagi kembali menjalani penyidikan oleh tim penyidik Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri.
Sebelumnya, Abu Janda dilaporkan ke Bareskrim terkait ujaran kebencian.
Terkait dengan cuitannya di Twitter yang berisi Islam adalah agama pendatang dan arogan.
Abu Janda langsung mengklarifikasi jika tulisannya di Twitter hanyalah merespon tulisan dari Ustadz Tengku Zulkarnain.
Yang ia nilai bersifat provokatif.
Menurutnya, Islam arogan yang dimaksud dalam tulisan tersebut adalah aliran Islam yang dianut Tengku Zulkarnain.
Dan bukan mengeneralisasi agama Islam.